Sekretaris Jenderal Partai Gerindra Ahmad Muzani mengatakan
Presiden dan Wakil Presiden terpilih Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka.
Sudah mulai menyusun kabinet.
Menurut Muzani, Prabowo dan Gibran sedang mengutak-ngatik susunan menteri-menteri di pemerintahan baru.